Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati para pemirsa, khususnya umat Islam di seluruh tanah air Indonesia dan teman-teman media.
Saya ingin menyampaikan laporan penyelenggaraan sidang isbat penetapan awal Syawal tahun 1441 Hijriah atau tahun 2020 Masehi yang baru saja kita akhiri.
Pada kesempatan yang baik ini saya ingin menyampaikan hasil sidang isbat tersebut.
Untuk diketahui bahwa sidang isbat awal Syawal tahun ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, karena di Indonesia saat ini sedang terjadi pandemi COVID-19.
Sehingga sidang isbatnya dilaksanakan melalui video conference.
Hal ini kita lakukan tentunya dalam rangka mencegah terjadinya penyebaran COVID-19.
Sidang isbat baru saja selesai dilaksanakan, diikuti antara lain Ketua Komisi 8 DPR RI, Majelis Ulama Indonesia,
Penjabat Eselon 1 dan 2 Direktur Jenderal Bimas Islam, para pimpinan Ormas Islam atau yang mewakili.
Para ahli ilmu falak atau astronomi dari UIN IAIN, Ketua 8 Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional.
Perwakilan BMKG.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Bosa ITB, Institut Teknologi Bandung.
BIG, Badan Informasi Geospasial dari Planetarium Jakarta.
Dan tentunya juga para anggota tim Falakiyah Kementerian Agama.
Mereka tidak kita hadirkan di sini, akan tetapi mengikuti sidang dari kantor ataupun rumahnya masing-masing.
Sidang isbat diawali dengan pemaparan tentang posisi hilal yang tadi disampaikan.
Menjelang maghrib oleh Bapak Cecep Nurwendaya, salah seorang anggota tim Falakiyah Kementerian Agama Republik Indonesia.
Yang menyampaikan bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia pada posisi di bawah ufuk.
Antara minus 5 derajat 17 menit sampai dengan minus 3 derajat 58 menit.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Posisi hilal berdasarkan hisab. Sebuah metode atau cara untuk mengetahui posisi ketinggian hilal sehingga apakah dimungkinkan hilal itu bisa dilihat atau tidak.
Dan setelah maghrib sidang isbat baru kita mulai yang hasilnya akan saya sampaikan sebagai berikut.
Untuk diketahui seluruh umat Islam Indonesia, khususnya dan masyarakat secara umum, bahwa sidang isbat adalah wujud atau
Manifestasi atau pengejawantahan dari Fatwa Majelis Ulama Indonesia nomor 2 tahun 2004 yang menyatakan bahwa penetapan 1 Ramadan, 1 Syawal, dan 1 Zulhijjah dilakukan oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Agama, dengan berkonsultasi dengan Majelis Ulama Indonesia dan melibatkan ormas-ormas Islam Indonesia. Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode yang selama ini menjadi bagian yang
Tidak terpisahkan satu dengan yang lain, yaitu metode hisab, bagaimana yang saya sampaikan tadi, atau dengan cara perhitungan, dan yang kedua metode rukyat dengan cara melihat langsung keberadaan hilal. Dua metode, hisab dengan perhitungan, dan yang kedua metode rukyat dengan cara melihat langsung keberadaan hilal. Untuk dipahami bersama bahwa dua metode ini, metode hisab dan rukyat, bukanlah dua metode yang diberhadapkan atau saling dibenturkan. Keduanya adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain. Keduanya sama pentingnya, karena seorang perukyat tentu dia harus menguasai hisab. Tanpa
Hisab tidak bisa merukyat dengan baik. Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang posisi ketinggian hilal lalu dirukyat. Pemerintah sejak dulu melalui Kementerian Agama selalu menggunakan kedua metode tersebut karena betapa pentingnya kedua metode ini saling melengkapi satu dengan yang lain. Informasi itu
Hisab telah dikonfirmasi dengan laporan sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah yang kita tempatkan tidak kurang di 80 titik rukyat di 34 provinsi.
Seluruh wilayah tanah air Indonesia. Dari 80 titik, semua melaporkan tidak melihat hilal sebagaimana yang dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah. Saya ulangi, semuanya melaporkan tidak melihat hilal sebagaimana yang dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah. Oleh karenanya, dengan dua hal tadi, yaitu hisab posisi hilal masih di bawah ufuk dan
Lalu kemudian laporan Ru'yatul Hilal tidak melihat hilal. Karenanya sidang isbat secara bulat menyatakan bahwa 1 Syawal tahun 1441 Hijriah jatuh pada hari Ahad atau Minggu tanggal 24 Mei 2020. Saya ulangi. Karenanya sidang isbat secara bulat menyatakan bahwa 1 Syawal tahun 1441 Hijriah jatuh pada hari Ahad atau hari Minggu tanggal 24 Mei 2020. Inilah hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan dan kita sepakati.